Kita akan sapa jurnalis Kompas TV.
Ada Gufron Lamataha dari Makassar, Sulawesi Selatan.
Ada Via Irmar dari Surabaya, Jawa Timur.
Dan Valentina Sitorus dari Gelora Bung Karno, Jakarta.
Gufron, bagaimana persiapan di sana?
Kanan, ini juga pemerintah Kota Makassar memfasilitasi supporter bola untuk bisa datang ke sini.
Sekaligus menikmati makanan dan juga jajanan khas Sulawesi Selatan.
Maupun juga Kota Makassar secara gratis.
Di samping kiri dan kanan serta belakang saya ini sudah tersedia kurang lebih 100 gerobak.
Yang merupakan juga pelaku UMKM dan juga pedagang khas makanan Sulawesi Selatan.
Dari Kota Makassar, misalnya tadi ada pisang epe.
Terus kemudian juga minuman itu ada saraba.
Tentunya juga ada bakso yang sudah disediakan.
Gratis untuk warga yang bisa datang ke Tugu MNEC di CPI.
Center Point of Indonesia di Kota Makassar, Provinsi Sulawesi Selatan.
Untuk sama-sama nonton dan juga mendukung Timnas U23 kontra Uzbekistan di semifinal nanti.
Kendati saudara masih kurang lebih 3 hingga 4 jam lagi sebelum laga Timnas U23 melawan Uzbekistan.
Namun persiapan sudah mulai dilakukan.
Sejak sore tadi, mulai dari panitia pengacara sudah mulai mengatur jarak antara gerobak pelaku UMKM.
Terus kemudian juga layar besar, dua layar utama di belakang saya ini.
Yang nantinya menjadi layar utama supporter bisa menyaksikan dan juga mendukung Indonesia nantinya lawan Uzbekistan.
Selain itu juga saudara, di tengah-tengah layar kiri kanan, di tengahnya ada panggung utama.
Yang nantinya juga difungsikan sebagai hiburan bagi warga.
Sebelum dan juga sesudah laga dimulai.
Baik, dari Makassar kita bergeser ke Surabaya, Jawa Timur, ada Via Irmar.
Fia, bagaimana persiapan nobar di sana?
Diperkirakan ada berapa pendukung timnas yang akan hadir?
Baik, selamat sore Ibrahim dan juga saudara.
Persiapan untuk nobar semifinal Piala Asia U23 antara Indonesia melawan Uzbekistan pada sore
Hari ini di halaman Balai Kota Surabaya hampir selesai.
Ibrahim dan juga saudara, hal ini terlihat dari hampir seluruh LED sudah terpasang oleh para pekerja ya.
Sudah dipasang sejak siang hari tadi hingga sore hari ini.
Bahkan informasi terbaru yang kami dapatkan jika tadi ada sekitar 5 layar LED yang dipasang untuk nobar nanti malam.
Ternyata pada sore hari ini ditambah lagi tiga.
Nantinya bisa dipergunakan untuk masyarakat nonton bersama bagaimana jalannya pertandingan antara Indonesia melawan Uzbekistan.
Ini artinya semangat antusiasme masyarakat Surabaya untuk nobar nanti malam ini akan semakin meriah.
Termasuk juga salah satunya persiapan pengamanan.
Bahwa sore hari ini bisa Anda lihat, Ibrahim dan juga saudara, akan dilakukan apel bersama.
Yang diikuti oleh petugas gabungan yang terdiri dari TNI,
Kemudian ada petugas dari BPPD.
Satpol PP di Subkota Surabaya.
Ada sekitar ratusan petugas yang disiagakan di titik-titik keramaian, terutama yang mengarah ke Balai Kota Surabaya.
Karena memang nanti diprediksi akan ada sekitar 10.000 masyarakat Surabaya yang akan nobar di halaman Balai Kota Surabaya.
Ditambah juga selain Balai Kota juga ada di Gedung Negara Gerhadi yang juga lokasinya sama di pusat kota Surabaya.
Sehingga diprediksi akan terjadi kepadatan nanti malam.
Juga pengaturan arus lalu lintas juga nanti akan dilakukan oleh para petugas gabungan.
Bakal ada banyak kemeriahan di Surabaya, di Makassar.
Lalu bagaimana dengan di GBK Jakarta?
Valen, bisa digambarkan kepada kami.
Bagaimana nanti kemeriahan yang tersaji di GBK?
Mungkin Anda bisa mendengar sayup-sayup audio yang mana ini menjadi persiapan yang dilakukan dari tim panitia yang mana.
Dalam hal ini PSSI dan juga Kementerian BUMN yang mengelola acara untuk bisa nonton bareng.
Untuk melihat Piala Asia U23 antara Indonesia versus dengan Uzbekistan.
Nanti di belakang saya ini akan ada dua layar untuk ukuran.
Tampaknya ada gangguan sambungan audio kami bersama dengan jurnalis Kompas TV.
Valentina Sitorus dari Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta.
Tadi Valen sempat menyampaikan ada dua layar yang disiapkan oleh panitia PSSI dan juga Kementerian BUMN.
Untuk memeriahkan acara nonton bareng mendukung Timnas U23 dalam laga semifinal malam nanti lawan Uzbekistan.
Dan juga Gufron dari acara Nobar Timnas U23.